Menteri Pertahanan Prabowo Subianto menyopiri Presiden Jokowi dengan kendaraan rantis produksi PT Pindad.
Peristiwa itu terjadi saat Presiden Joko Widodo dan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto membuka rapat pimpinan Kementerian Pertahanan di Bandung.
Tak biasanya Menteri Pertahanan Prabowo Subianto menjadi supir Presiden Joko Widodo.
Momen ini terjadi di sela-sela acara rapat pimpinan Kementerian Pertahanan.
Kendaraan yang digunakan merupakan kendaraan taktis terbaru produksi PT Pindad.
Yang kemudian diberi nama Maung oleh Presiden Jokowi.
Maung sendiri dalam bahasa Sunda berarti macan.
Rantis Maung kali ini adalah versi 3 yang merupakan pengembangan Maung versi sebelumnya.
Versi ini diklaim lebih tangguh, lebih multiguna namun tetap nyaman.
Selain Maung, sejumlah alat pertahanan lain digelar di Kementerian Pertahanan.
Mulai dari senapan serbu, kapal cepat hingga panser dan tank.
Alat pertahanan yang dipamerkan merupakan produksi dalam negeri yang sudah dikontrak oleh Kementerian Pertahanan.